Tim gabungan Basarnas dan TNI berhasil menemukan korban atas nama Sapri Nusin.
Pria 38 tahun ini ditemukan dalam kondisi selamat.
Lokasi penemuan Sapri Nusin terletak di Gedung Mandala Finance, Jalan Soekarno-Hatta, Kota Palu.
Sejak Senin pukul 4 sore waktu setempat, tim gabungan Basarnas dan TNI menemukan tanda-tanda kehidupan di reruntuhan.
Setelah membuka akses dengan memotong beton, Sapri Nusin akhirnya berhasil diselamatkan Senin malam pukul 19.